Pajak bumi dan bangunan di sebagian wilayah Jakarta naik.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menjelaskan.
Kenaikan ini akibat zonasi yang diterapkan oleh Pemprov DKI.
Pemprov DKI Jakarta melakukan zonasi karena mengikuti perkembangan ekonomi yang dialami oleh Jakarta.
Sebagian wilayah di DKI dianggap telah berkembang menjadi area komersial.
Akan tetapi Gubernur DKI menegaskan.
Pemprov masih akan melakukan penelitian lebih lanjut.
Terhadap rumah-rumah yang tidak melakukan kegiatan komersial.
Kendati berada di area tersebut.
Intinya adalah kami tidak ingin warga yang menjalani kehidupan tanpa ada perubahan.
Tidak berubah jadi kegiatan komersial.
Semua kegiatan residensial mengalami beban pajak yang tidak seharusnya.
Hanya karena seluruh wilayah di situ mengalami perubahan nilai jual objek pajak.
Kita tidak ingin mereka yang sudah kenyataannya melakukan kegiatan komersial.
Tidak ikut kontribusi lebih besar ke dalam pembangunan dan perekonomian.
Secara umum rata-rata kenaikan memang tidak besar.
Tetapi ada kasus-kasus di mana lompatannya ternyata warga merasakan dua kali lipat.
Itu tidak fair.
Bila warga tidak melakukan kegiatan komersial.
Masih bertinggal di situ seperti biasa.
Lalu merasakan lompatan.
Karena itu saya sudah panggil Kepala BPRD.
Saya minta untuk mereview khusus di zona-zona yang mengalami perubahan.
Kepala Badan Pajak dan Retribusi Daerah DKI Jakarta Faisal Syafruddin.
Membenarkan adanya kenaikan pajak bumi dan bangunan akibat peningkatan nilai jual objek pajak.
Namun tidak semua wilayah mengalami kenaikan.
pihaknya memastikan kenaikan pbb bprd dan bprd yang menyebabkan kegiatan komersial
Dilakukan secara zonasi dan terjadi di wilayah komersil.
Dilansir cnnindonesia.com, kenaikan pajak bumi dan bangunan terjadi di beberapa wilayah.
Termasuk di Jakarta Selatan, yakni kawasan Jagakarsa.
Yang termasuk dalam wilayah yang akan menjadi komersil.
Hal ini disampaikan setelah adanya cuitan yang disertai foto terkait adanya kenaikan pembayaran PBB.
sebanyak dua kali lipat di jagakarsa yang menjadi viral di media sosial
faisal menambahkan nilai pajak di wilayah komersil
faisal menambahkan nilai pajak di wilayah komersil

Faisal menambahkan nilai pajak.
Di wilayah itu cukup tinggi karena adanya pembangunan sejumlah klaster baru.
Namun demikian, penetapan besaran NJOP ditetapkan melalui survei yang dilakukan Pemprov DKI.
Dari hasil survei tersebut.
Besaran pajak yang harus dibayar di beberapa daerah variatif alias tidak merata di setiap daerah.